Metro Jaya akan meminta keterangan pihak pengembang PT Jakpro.
Serta ahli konstruksi terkait robohnya tiang konstruksi LRT.
Di Jalan Kayu Putih Raya Pulo Gadung, Jakarta Timur pada Senin dini hari.
Ya, Polda Metro Jaya menyatakan proses pembangunan tiang Light Rail Transit atau LRT.
Di Pulo Gadung, Jakarta Timur ini sudah sesuai dengan standar operasional prosedur.
Kita nanti akan meminta keterangan dan itu semua kan sudah sesuai dengan SOP daripada LRT.
Ya, semuanya sudah dilakukan.
Misalnya saat akan mengangkat, ada yang jaga, ada security, dan ada pihak kepolisian di situ ya.
Ya tentunya nanti kan kemarin patah ya, sehingga 5 orang luka.
Sekarang sudah diobatkan, yang 3 sudah rawat jalan.
Di situ masih ada tinggal dua dan semua dibiayai oleh manajemen.
Perkembangan nanti akan kami sampaikan.
Sebelumnya, salah satu box girder yang akan menjadi bagian struktur dari LRT Velodrome
Ambruk pada Senin dini hari.
Lima orang pekerja menjadi korban dan mengalami luka ringan.
Senin dini hari, salah satu box girder LRT Velodrome ambruk.
Box girder ini diketahui telah dipasang sejak minggu lalu.
Namun proses tracing baru rampung pada pukul 12 malam kemarin.
Proses tracing adalah proses penarikan kabel tendon yang ada di dalam girder.
Untuk menjadikan girder sebagai beton prategang.
10 menit setelah stressing girder selesai, konstruksi ambruk.
Kendala yang utama yang kami hadapi ya seperti Mbak lihat hari ini adalah cuaca.
Di mana ketika pekerjaan-pekerjaan beton dilakukan dan matahari tidak cukup terang.
Dan ada hujan dan lain sebagainya.
Mobilisasi material maupun mobilisasi karyawan untuk melakukan pekerjaan dengan safety yang.
Itu yang terganggu biasanya.
Tapi apa pun itu, pekerjaan terus tetap kita lakukan 24 jam.
Untuk memastikan bahwa target itu bisa terpenuhi.
Akibat kejadian ini, 5 orang pekerja mengalami cedera dan dilarikan ke rumah sakit.
Tiga di antaranya telah diperbolehkan pulang.
Sementara dua lainnya masih diobservasi lanjutan karena mengalami cedera di pelipis dan punggung bagian belakang.
Ya sebenarnya kalau di dalam Undang-Undang 1.
Tentunya nanti juga apa yang menyangkut keselamatan dan kesehatan kerja.
Dan ini juga.
Nanti kita lakukan pembinaan lebih lanjut.
Apakah dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan yang tentunya yang mengandung resiko ya.
Apakah sudah dilakukan dengan SOP atau belum.
Pemasangan box girder direncanakan rampung pada bulan ini.
Sedangkan pemasangan rel telah dimulai sejak Desember lalu.
Insya Allah nggak terlambat.
Tetapi memang untuk yang section ini.
Kita akan membutuhkan waktu kira-kira sekitar 1 bulan.
Sampai 1,5 bulan untuk mengatasinya.
Karena ini kan box girdernya perlu dicor ulang.
Lalu kemudian perlu diangkat lagi.
Perlu dilakukan proses yang sama gitu.
Hanya saja sebagai informasi bahwa box girder ini adalah box girder kedua terakhir.
Jadi yang terakhir itu di P.
Yang harusnya minggu depan juga sudah clear gitu.
Rencananya, proyek LRT Velodrome Kelapa Gading akan rampung pada bulan Mei mendatang.
LRT Velodrome diharapkan dapat mulai beroperasi untuk umum pada Juli atau sebulan.
Sebelum pelaksanaan Asian Games 2000.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.